Aksi unjuk rasa simpatisan dan kader Partai Rakyat Adil Makmur atau Partai Prima berakhir ricuh.
Aksi para simpatisan dan kader Partai Prima ini untuk mendesak KPU Republik Indonesia menghentikan proses tahapan pemilu karena dituding banyak kecurangan.
Salah satunya adalah dugaan adanya kecurangan yang berakibat gagalnya Partai Prima dan sejumlah parpol lainnya menjadi parpol peserta pemilu 2024.
Aksi saling dorong dan nyaris baku hantam itu terjadi antara sejumlah simpatisan Partai Prima dengan aparat kepolisian tepat di depan gerbang kantor KPU RI, Jalan Imam Bonjol, Menteng, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Sejumlah simpatisan bahkan nekat menyiram petugas dengan air dan melempari petugas dengan botol plastik bekas minuman.
Kericuan dipicu upaya ratusan simpatisan Partai Prima yang berusaha merangsek masuk ke dalam kantor KPU untuk meminta kepastian status.
Saat KPU RI tengah rapat pleno penyerahan daftar penduduk pemilih potensial atau DP4.
Kericuhan akhirnya mereda setelah massa bersedia mundur dan kembali berorasi di seberang kantor KPU RI.
Kami masih meminta untuk KPU bisa bertindak profesional dan menghentikan proses pemilu yang sedang berjalan hari ini.
Agar KPU bisa diaudit dan KPU harus legowo untuk diedit kan gitu, diaudit.
Maksud saya, apakah itu diaudit?
Oleh DKPP sendiri atau negara membentuk tim independen untuk mengaudit KPU.